Kalau aku pribadi sih karena nggak tahu kenapa, jadi kayak lebih prefer untuk terlentang. Terlentang ya. Karena
Mungkin terlalu sering olahraga, jadi kalau misalnya tengkurap mungkin kayak agak pegel.
Sih pas bangunnya. Samping, Bantal enggak juga sih, biasa aja. Aman aja ya. Iya. Jadi posisi tidurnya bebas aja.
Bebas, iya. Nggak ngaruh? Nggak ngaruh. Kalau Tengkurap. Tengkurap. Yang mana yang lebih nyaman? Ya, ke samping. Untuk keesokan hari.
Ya kita aktivitasnya kalau posisi tidur kurang nyaman, waktu tidur kurang lama, maksudnya.
Kurang pas ya untuk aktivitas berikutnya yang nggak enak gitu maksudnya. Ngaruh banget menurut saya karena.
Sebenarnya orang tidur nyenyak itu kan posisinya beda-beda ya kan, karena memang saya sukanya.
Tengkurap. Menurut saya tidur yang paling nyaman, paling enak yang pernah saya lakukan seumur hidup.
Ini adalah tengkurap sih. Setiap orang mungkin memiliki posisi tidur favoritnya sendiri. Apakah
Itu tidur terlentang, tengkurap atau menyamping. Sebagian besar orang bahkan berpendapat bahwa
Posisi tidur mereka adalah yang terbaik karena memberikan kualitas tidur maksimal yang berpengaruh.
Pada kondisi tubuh saat bangun di pagi hari. Namun Andreas Prasaja, dokter somnologis atau
Spesialis kesehatan tidur justru menyebut sesungguhnya tidak ada posisi tidur terbaik. Emang 10 cm.
Karena umumnya saat tidur, kebanyakan orang akan berganti posisi tidur sepanjang malam.
Posisi tidur itu sebenarnya tidak ada yang paling baik bagaimana-bagaimana. Setiap posisi tentu pada
Kondisi tertentu ada ya. Nah, posisi untuk kualitas tidur yang paling baik sebenarnya adalah yang nyaman.
Setiap orang itu kan berbeda. Ada yang nyamannya tidur miring dengan tangan di bawah kepala.
Ada yang posisi terlentang tangan di atas, bebas-bebas aja, mana yang nyaman aja. Ya, yang
Disyaratkan, misalkan untuk kesehatan tulang punggung, tentu saja tulang punggung tegak. Ya.
Bukan lurus karena tulang punggung kita kan memang bentuknya agak melengkung, asal dalam.
Posisi tegak, kemudian pada saat tidur miring tegak. Nah, ini yang disyaratkan untuk kesehatan tulang punggung.
Lebih lanjut, Dr. Andreas menekankan posisi tidur menjadi penting bagi orang yang
Punya kecenderungan mendengkur guna menjaga kemungkinan terjadinya henti nafas saat pangkal.
Lidah jatuh ke belakang dan menutup saluran nafas saat tidur terlentang. Tidur miring atau
Tidur setengah duduk adalah posisi tidur yang terbaik bagi para pendengkur.
Tidur Anda, yang penting bisa memberikan kenyamanan agar bisa meningkatkan kualitas tidur Anda.
Sekalipun hanya tidur di sofa seperti ini.
Karena kualitas tidur yang baik akan memberikan banyak manfaat bagi kesehatan Anda.
Tim Liputan CNN Indonesia.